Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Dengan jurus Jala Sutra, aku menyerap tenaga dalammu, Kian Santang.

Berani-beraninya Uwa melawan.
Dengan jurus Jala Sutra, aku menyerap tenaga dalammu, Kian Santang. Dan
Sekarang saatnya aku menghabisimu.
Sekarang kau ambil pedang itu.
Dan laksanakan hukuman kepada ibunda.
Daripada aku harus memenggal adik kandungku sendiri.
Berarti sama saja dia.
Sudah mengantarkan nyawanya kepadaku.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Kamu mempunyai sifat busuk seperti ini, Surawisesa.
Benar-benar Uwa sangat menyesal.
Melihat kamu seperti ini, Surawisesa.
Ayo lakukan, Surawisesa.
Sesuka hatimu, Surawisesa.
Ayo, lakukan Surawisesa.
Tidak hari ini.
Kau sangat menyayangi.
Dan tidak tega.
Bila melihatnya terbunuh.
Aku akan memaksamu.
Penggal kepala itu.
Ampun Gusti Prabu.
Kami tidak sanggup melakukannya.
Aku sendiri yang akan.
Memenggal kepala ibundaku.
Dengan jurus Jala Sutra, aku menyerap tenaga dalammu, Kian Santang.
Saatnya aku menghabisimu.
Dia menguasai ilmu karang.
Dari mana kau mendapatkan ilmu karang?
Bagaimana kalau dia mengetahui?
Bahwa musuh bebuyutannya itu masih hidup.
Musuh bebuyutan.
Patiraga menyimpan dendam kesumat.
Karena ayahmulah yang mengalahkannya.
Entah di mana beberapa tahun yang lalu.
Puluhan tahun yang lalu.
siapa kisanak sebenarnya